Untuk mencampur sabun tadi sehingga berbuih. Nah, setelah berbuih, lalu kita mulai untuk mencuci.
Gelas-gelas dan piring. Baru ambil gelasnya. Tuh begini, oke. Piringnya ya, Pak, tuh saya taruh Ya, ya.
Piring juga nih ya. Perhatikan nih, Po ya. Ini semua ini dilakukan ini untuk menghemat sabun.
Tidak boros ya, gelas piring bersih. Sekarang aja. Ih, Sergei cakep banget idenya. Ya Allah. Boleh ada lemnya. Di mana aja nempel. Wah, wah.
Mungkin bapak-bapak mau lihat ini piala-piala pondok pesantren Kunanta. Kita banyak loh, Pak.
Saya tidak tertarik. Saya kan udah bilang tadi, kami hanya
Pesantren ini.
udah ya bapak silakan
Bawa duluan, kalian bawa duluan.

Warna hitam. Ah, elah Pade mah. Pade mau curhat.
Ribet ribet, Pakde. Pak Saipul, yang kelakuannya kayak bos, itu yang petantang petenteng, Yang badannya nggak normal. Itu dia. Iya. Yang
Matanya kalau ngomel-ngomel tuh kayak telur keluar. Iya, yang pundaknya banyak. Iya. Itu juga kadang-kadang ngeselin. Iya, hati saya juga sampai pegel.
Banget rasanya. Aduh, Pok, bener Pok. Kalau ada tukang urut, saya kasih ke Empok deh. Saya mau Pak Denny.
Ya, kalau saya lagi masak nih, saya mau nyambelin tomat kayak apa kayak tuh ya, telur. Saya pengen.
Ulek aja matanya, mukanya saya pengen ulek bareng cabe. Biar dia ngerasain tuh pedesnya kayak apa tuh mata kalau.
Diulek sama cabe. Lagi juga nggak bagus. Ingat-ingat istighfar. Astagfirullahaladzim.
Nggak baik ngomongin orang. Jatuhnya nanti kalau misalnya baik dan buruknya jadi gibah.
Bener tuh Pak De bilang.
Kita nggak boleh ngomongin orang, ya, apalagi orangnya ada di sini. Ya kalau
Lempengan itunya mah ngomongin orang emang bener kagak boleh. Cuman bagaimana ya? Saya udah kagak resep banget.
Sama dia lah segala ngerjain apa aja salah. Dia mah nggak ngerasain apa yang kita rasain ya, Pak De ya.
Maksudnya bukan Pak Saipul yang ini.
Itu yang tukang nyawer yang kalau ada dangdut yang Iya, yang megang duit. Kan bapak mau alim banget kan ya, pakai kopi ya. Oke lah.
Kalau begitu, kali ini saya maafkan. Tapi masalahnya penilik udah datang.
Nah, kalian cuci tangan di situ, bersihin tangannya ya. Ustadz mau cuci muka dulu.
Dalam ya. Ya. Ayo cepetan cepetan cepetan.
Nyampe catnya nempel terus di kita nanti kumannya, aduh. Aduh, nih banyak banget nih.
Cecetnya nih. Aduh, airnya mati nih. Mati, mati. Di dalam.
kok nggak ada airnya sih
Saya punya solusinya, Ustadz. Gimana kalau kita ke dapur aja, Ustadz?
Iya tuh, boleh juga.
Oh iya juga ya.
Karena di dapur kan ada airnya.
Oh ya benar juga ya. Di dapur kan pasti ada air positif juga ya. Ayo kita ke dapur.
Aduh, mata perih banget nih, nggak kelihatan apa-apaan.
Ke mana sih jalannya nih?
Aduh perih ya Allah.
Dulu perih mata nih.
Ini adalah kamar-kamar santriwan kami, Pak.
Oh, enggak ngapa-ngapa, enggak ngapa-ngapa.
Saya lagi bergaya aja.
Kebetulan saya pengen jadi model.
Enggak kesampean dulunya.
Pak Satpam tuh nggak pantas jadi model.
Lah, sekarang ngapain lagi tuh?
Ini saya lagi bergaya Spiderman.
Ya, Pasrikiti, itu Spiderman.
Bapak-bapak penilik, mungkin kita lihat ruangan guru kali ya sekarang ya.
Dia jadi kaku begini badan saya.
Ayo cepat, nanti keburu penilik datang ke sini, dapur masih berantakan. Aduh, Pakde, Pakde, aduh kalau ngepel.
Ubinnya digosok gitu. Ya, Gimana caranya kalau atu-atu? Ya saya kan nggak paham kalau satu-satu. Aduh, nih, begini nih contohnya nih. Nih Pak De ya, nih satu udah bersih, baru pindah lagi. Jangan asal lewat doang ini kain pel numpang lewat begini.
Doang. Kalau orang ngepel kan nggak boleh pakai sendal ya. Maaf ya. Ya ampun, ini positif mundar mandir.
Udah tahu lagi dipel. Saya kan menghargai Pak Saipul. Nih tuh. Iya. Nah, begini Pak De. Maaf Pak, kaki saya dingin lagi cuci piring.
Sekali lagi dapat hadiah piring nih, Pok. Ya. Maaf, Pak. Nih, begini nih Pak De, nih tuh.
Jadi saya yang ngepel. Terusin dong, Pak De. Aduh. Lah, po, po, po, po, stop, stop, po. Ini kalau pakai sabun cuci piring jangan banyak-banyak.
Main tuang aja semua. Cukup ambil tutup botol ini ya, tuangkan satu tutup botol ya, satu tubuh.
Ini minimal untuk mencuci 10 gelas, oke?
Nah, begitu seperti itu, Po. Pak Saipul, maaf ya, Pak. Dari tadi kan Bapak teori mulu.
Saya kurang ngerti. Kalau mau prakteknya mungkin saya ngerti. Gimana, Pak? Minggir. Nih ya. Ini sabun yang udah.
Masukin satu tutup botol tadi, lalu campurkan dengan air setengah gayung untuk mencampur sabun.
Tadi sehingga berbuih. Nah, setelah berbuih, lalu kita mulai untuk mencuci gelas-gelas dan piring. Baru.
Ambil gelasnya tuh begini, oke. Piringnya ya, Pak, tuh saya Ya, piring juga nih ya. Perhatikan nih, Po.
Ya. Ini semua ini dilakukan ini untuk menghemat sabun tidak boros ya, gelas piring bersih. Ini Pak, ini.
Nambah lagi dua nggak apa-apa ya? Oh iya. Iya.
Assalamualaikum Ustazah. Nah, ya begitulah Ustazah. Oke Ustazah, kami sudah selesai beres-beres.
Alhamdulillah, good job anak-anak. Sekarang kalian semua tunggu di sini biar ustazah lapor ke Ustadz.
Ridwan supaya Ustadz Ridwan ngecek gudang asrama santriwati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo istirahat.
Astagfirullahalazim. Amalia, kau itu kenapa sih buang sampah sembarangan? Nih.
Kebersihan itu mengantarkan kepada keimanan dan keimanan itu menyertai pemiliknya di.
Surga. Hadis riwayat At-Tabrani. Aduh Butet, karena gue biasa aja kali, cuma gini doang.